Ini aku susah banget hubungin Miko. Aduh.
Sya, apa sih yang perlu dikhawatirin sama Miko? Miko kan ada di rumah mama.
supaya ingatan miko cepat pulih kembali
Ya, kamu tuh gak boleh terlalu.
Curiga begitu sama Miko? Ya paling enggak sekarang Miko itu udah ada kegiatan kan? Gak cuma mikirin penyakitnya itu di rumah. Udahlah, kamu tuh.
Jangan cemburu dong. Malahan kalau kamu kayak gini, kamu tuh malah tambah
Tuh nih, udah jam berapa? Ntar telat. Ya udah kalau gitu aku berangkat.
Aku sih belum bisa ingat apa-apa. Semuanya masih samar-samar.
Sekarang susah banget dihubungin. Kemarin aku teleponin.
Angkat. Oh iya, sorry kemarin aku pergi sama.
Tania. Terus handphonenya ketinggalan di mobil. Kapan-kapan.

Marsha itu tunangan kamu dan kamu gak boleh mengkhianati.
Cintanya Marsha. Pah, aku inget sama Marsha aja enggak. Gimana aku bisa cinta, Pah? Pah, udah dong. Kita nggak bisa maksain ini sama Miko. Lagi.
Udah lupa sama cintanya Marsha. Iya, tapi Ma, Marsha itu tunangannya.
Miko. Dan Tania itu perempuan lain. Tania itu bukan perempuan lain, Pak. Tania itu pernah pacaran sama Miko. Dan Mama juga suka sama Tania. Itu.
Makasih ya, Pa, udah dukung Marsha. Kamu udah makan belum? Sya, taksinya udah datang tuh. Iya, Pa. Sya, salam buat Miko ya. Bilang ke Miko kalau kado
Dari Papa supaya ingatan Miko cepat pulih kembali. Iya, Pak. Syah, ingat ya.
Jangan memperlihatkan wajah sedih kamu, karena hari ini dia ulang tahun.
Suka. Enak. Ini aku juga ada kado buat kamu. Kasih ya. Miko, happy birthday. Nih lihat, Tara. Happy birthday. Selamat ulang tahun ya. Enak? Enak. Kamu suka? Suka. Kok nggak dikis sih Mikonya?
Marsha, pasti kamu belum kenal ya? Ini itu Tania. Tania itu dulu pacarnya.
Miko. Mereka udah lama gak ketemu.
mereka udah lama gak ketemu
Lagi. Hai. Yaudah, tante nggak mau ganggu. Kalian ngobrol aja dulu ya.